Jadi nggak berani nerabas gitu ya, lucu sekali.
Ini juga ada tak kalah menginspirasi.
Putra bungsu Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, Kaesang Pangarep,
Meluncurkan aplikasi telepon seluler untuk ibu-ibu yang mempunyai hobi memasak.
Dan ingin menjual masakannya secara online.
Nah, dengan aplikasi ini para ibu di rumah bisa memperoleh uang belanja tambahan dari hobi memasak.
Madang.id adalah aplikasi jual beli masakan khas rumahan.
Lewat Madang, Kaesang ingin mengajak ibu-ibu rumah tangga berkreasi membuat masakan rumahan.
Dan jajanan untuk kemudian dijual di dunia maya.
Siapa pun bisa menjadi mitra dan bergabung dalam aplikasi ini.
Sehingga para ibu bisa mendapat penghasilan tambahan untuk keluarga.
Sambil terus menjalankan hobi memasak.
Asiknya, semua ini bisa didapat dengan gratis.
Kaesang menyebut tim Madang akan terus memperkenalkan aplikasi ini.
Agar semakin banyak mitra yang bergabung.
Dengan demikian, konsumen akan memiliki lebih banyak pilihan menu.
Jika ingin membeli makanan melalui Madang.
Agar lebih tepat sasaran, Kaesang menggandeng organisasi PKK yang ada.
Hingga tingkat masyarakat di level rukun tetangga.
Kita tuh sebenarnya masih mencari apa namanya mitra.
Kita masih mencari ibu-ibu yang pengen bergabung dengan kami.
Sampai sekarang sebenarnya kita juga belum apa?
Belum ya, belum.
User sebenarnya sudah banyak, transaksi sebenarnya juga sudah ada.
Tapi kami sekarang masih fokus untuk mencari mitra dulu.
Kalau sebenarnya kalau apa supaya kita nanti ke depannya.
Usernya banyak tapi ternyata tidak ada penjualnya.
Kan nanti pasti user kan ya pada kabur semua, Pak.
Selain bisa membuka warung gratis, aplikasi Madang memudahkan konsumen.
Karena pembelian makanan di aplikasi bisa diantar dengan jasa pengantaran berbasis online.
Saat ini aplikasi Madang baru tersedia untuk pengguna ponsel Android.
Nantinya, Madang juga akan tersedia bagi pengguna